Serta yang nanti juga akan bergabung akan ada Rizky Nazar ya, yang merupakan pemain dari karakter Yuda. Selamat malam, oh sudah bergabung, selamat malam Mas Hanung dan juga Rizky Nazar. Hai, bagaimana kabarnya, sehat? Sehat. Sehat, sehat. Terima kasih sudah bergabung bersama kami malam hari ini.
Saya mau langsung ke Mas Hanung dulu nih ya.
Seperti yang sudah ready juga.
Mas Anung, kenapa sih mengangkat kisah Gatot Kaca dari banyaknya superhero Indonesia yang ada?
Atau tokoh-tokoh pewayangan yang ada?
Ya mungkin ini yang berhak menjawab adalah Satria Dewa Studionya ya.
Karena di sini kan saya sebagai sutradara saja gitu kan.
Jadi sebagai sutradara.
Saya itu di calling istilahnya.
Sudah lengkap paket ya kan.
Pakai nama superhero-nya.
Baju zirahnya yang ada di belakang saya ini.
Ya kan, itu udah paket semuanya.
Saya tinggal menyutradarai gitu kan.
Nah, tapi mungkin saya mewakili dari sisi produser ya.
Dari Satria Dewa Studio.
Bahwa Gatotkaca itu secara brand sudah dikenal.
Sudah dikenal luas gitu kan.
Berbeda dengan misalnya kita membuat Antasena.
Terus kemudian Puntadewa misalnya.
Itu siapa itu kan.
Tapi kalau Gatotkaca itu tuh.
Itu lebih dikenal gitu kan.
Karena itu makanya di awal Juniverse ini.
Yang dipilih pertama kali adalah Gatotkaca.
Dari proses pembuatan film yang ada, Mas Hanung.
Dibandingkan film-film sebelumnya.
Ada tantangan tersendiri tidak untuk membuat film Gatotkaca ini?
Ini ibarat saya lagi membuat film.
Karena energinya beda.
Biasanya saya membuat film drama.
Terus drama percintaan.
Terus saya sering membuat film tentang apa namanya?
Tapi mau sejarah, religi,
Tetap itu adalah basicnya drama.
Sementara kalau superhero.
Itu ada satu dunia.
Yang mana dunia ini.
Tidak masuk dalam logika kita.
Nah, itu butuh tantangan lagi.
Itu butuh satu effort lagi.
Tangan kita ini mengeluarkan cahaya.
Karena cahaya ini manifestasi dari kekuatan yang ada di dalam.
Karena kita ini diberikan kelebihan. Gitu.
Kalau di dalam dunia mistik di Indonesia.
Itu satu hal yang umum.
Dekat gitu loh.
Itu dekat paranormal gitu kan.
Tapi bagaimana kekuatan dukun itu.
Kekuatan manusia lebih itu.
Nah, itu kan di luar nalar kita.
Sekalipun itu dekat ya.
Sekalipun itu dekat.
Sekalipun kita kenal itu namanya paranormal.
Tapi kan itu sesuatu yang dari luar nalar gitu.
Itu membutuhkan treatment sendiri gitu.
Di mana di sini saya juga baru belajar gitu.
Jadi kalau dibilang ini.
Tantangannya apa, lebih berat apa.
Tantangannya apa dibandingkan dengan film yang saya yang lain?
Ini tantangannya betul-betul saya seperti sekolah lagi gitu.
Saya seperti jadi mahasiswa film lagi di sini.
Jadi nguliknya banyak ya, Mas Hanung.
Banyak yang akhirnya harus dikulik untuk bisa menghasilkan karya ini.
Termasuk di antara CGI itu.
Tapi nanti kita akan lebih explore soal teknologi CGI-nya.
Yang juga sudah bergabung.
Ini satu karakter yang perlu saya tanya dulu sebelumnya.
Sebelum akhirnya menjadi atau ditugaskan dalam film ini gitu.
Dipercaya untuk bisa memerankan tokohnya.
Apa sih bayangannya seorang Rizky Nazar, Gatotkaca tuh tokoh yang seperti apa sih?
Iya, Gatotkaca awalnya sebelumnya.
Ya, aku tahu emang nama Gratus Kacang udah terkenal banget.
Cuma ya aku belum ngebayangin banget nih Gatotkaca.
Karena sebelumnya aku juga belum tahu pasti nih backgroundnya di Gatotkaca.
Apalagi itu kan cerita pewayangan ya.
Dari zaman dulu banget.
Tapi ternyata nama Gatotkaca nggak bisa dipungkirin.
Udah terkenal banget di seluruh Indonesia.
Dan ternyata pas aku cari tahu, ternyata kenapa Gatotkaca bisa terkenal itu.
Karena di cerita pewayangannya memang Gatotkaca itu sakti sekali sih dan.
Dan apa ya?
Dia punya peran yang sangat krusial terhadap kehidupan para Pandawanya gitu.
yang ada di tokoh pewayangannya. Nah, Kayak gitu.
Sebelumnya sih aku ya.
Dengan kondisi yang seperti itu.
Cara mendalami perannya seperti apa?
Kalau cara mendalami peran Yuda sendiri di film Gatotkaca ini.
Cukup dalam sih untuk membangun emosional Yuda.
Karena emang dari kecil.
Dia si karakter Yuda ini.
Punya kehidupan yang sangat sulit.
Sampai dewasanya juga.
Yang dari segi emosional dan ekonominya pun dia sulit.
Jadi untuk ngebangun itu.
Emosi seperti itu yang terbangun dari saat Yuda kecil sampai Yuda besar.
Cukup dalam sih.
Dan Yuda juga di sini ceritanya dia sayang banget sama orang tuanya, sama ibunya ya.
Dan itu juga.
Ya, mungkin yang itu yang bisa aku.
Salah satu yang bisa aku ambil sih dari kehidupan.
Aku yang sebenarnya kayak gitu.
Mas Hanung, ini kan satu pasti bisa dikatakan ekspektasinya tinggi sekali ya.
Kalau dengar Gatot Kaca ini dari wayang kemudian menuju ke layar lebar.
Tadi disebut bahkan untuk seorang Hanung Bramantyo aja.
Berat ini tantangannya seperti mulai dari nol begitu untuk membuat filmnya.
Memanfaatkan CGI juga.
Sehingga kemudian bisa sesuai dengan targetnya ke anak anak muda.
Kemudian memastikan cash cashnya ini juga bisa mendeliver dengan baik.
Tujuannya atau cerita dari film ini?
Ya, kita tahu bahwa yang namanya wayang itu.
Wayang itu sekarang agak berjarak ya dengan anak-anak muda gitu.
Memang seperti.
Gatot Kaca itu udah dikenal gitu kan.
Cuma brand Gatotkaca sendiri kan dianggap sebagai brand.
Ini terlalu apa ya?
Terlalu lokal gitu loh. Terlalu.
Anak-anak muda sekarang mana sih yang ngedengerin cerita wayang gitu kan.
Kan? Kita lihat aja sekarang di Jakarta, di wayang orang Barata.
Nggak ada sama sekali yang nonton gitu kan.
Gatot Kaca gitu.
tapi tetap brand itu
Tetap brand itu bukan brand yang.
Yang apa ya?
Yang anak muda banget. Nah.
Kita harus nge-build ini semuanya agar supaya.
Anak muda ketika mendengar kata Gatot Kaca itu.
Itu seperti halnya mendengar kata-kata.
Superman, Man of Steel, Batman, sama Spiderman gitu loh.
Keluar kata-kata eternal gitu kan.
Udah keren gitu loh, ya kan.
Tapi kalau Gatot Kaca.
Mbak aja misalnya. Kan.
Tanya aja sama anak Mbak atau adik Mbak gitu kan. Ya.
Kamu tahu nggak Gatotkaca gitu?
Kalau ada superhero namanya Gatot Kaca gimana gitu.
Masih ada rasa yang aneh gitu kan.
Ah, apa itu, apa gitu kan.
Nah, itu PR yang cukup besar sebetulnya.
Jadi itu harus.
Skenario nya harus kuat.
Cerita yang harus dibangun juga cukup kuat.
Dan paling penting adalah dekat.

Karena itu makanya di samping cerita.
Ketika cerita sudah kita dekatkan.
Kepada masyarakat dengan problem masyarakat.
Maka kemudian yang kita pilih berikutnya adalah.
Cast-cast yang memerankan itu juga.
Case-case yang memang dekat dengan.
Idola anak-anak muda sekarang gitu loh.
Seperti kenapa kita memilih Rizky Nazar.
Di depan sini.
Ada Yasmin Napper gitu kan.
Omar Daniel gitu kan.
Kita mau tidak mau.
Harus mendekatkan itu.
Kepada anak-anak zaman sekarang gitu kan.
Kita tidak mengesampingkan acting gitu kan. Nah,
Saya sama Rizky kan sudah.
Beberapa film sudah kita lakukan gitu kan.
Jadi saya udah tahu.
Actingnya Rizky seperti apa gitu kan.
Pemilihan Rizky buat saya itu lengkap.
Antara dia sebagai idola remaja.
Sama juga sebagai kalian juga dia.
Pas buat saya gitu.
Terakhir kepada Rizky.
Ini kan berarti memang sudah.
Ini tokohnya memang.
Pas sekali untuk diperankan oleh Rizky.
seperti yang tadi mas hanung sampaikan
Ada nggak sih momen?
Yang tidak terlupakan.
Singkat saja, Rizky.
Momen yang gak terlupakan.
Karena mungkin emang.
Dari sebelum syuting.
Rasa kekeluargaannya udah terbentuk banget.
Dari awal sampai akhir.
Karena pertama kali pengalaman di sini.
Cukup banyak proses CGI-nya.
Mungkin itu salah satu pengalaman barunya sih.
Yang oh gini ya caranya.
Beda ternyata kayak gini ya.
Kayak gitu sih.
Dan set-setnya emang keren-keren banget sih.
Kita tunggu bersama nanti hasil karyanya.
Kita akan nikmati bersama pastinya.
Dan apresiasi sebesar besarnya untuk seluruh sineas.
Yang terlibat dalam pembuatan film ini.
Sekali lagi terima kasih banyak.
Mas Hanung Bramantio dan juga Rizky Nazar.
Sudah bergabung bersama kami malam hari ini.